Polda Jawa Timur resmi menaikkan status pilot Lion Air yang diduga melakukan pemukulan terhadap pegawai hotel di Surabaya.
Dari saksi menjadi tersangka.
Penetapan tersangka terhadap pilot Lion Air ini didasari dua alat bukti yang sudah dikantongi pihak kepolisian. Dengan.
Insiden pemukulan dipicu oleh ketidakpuasan pilot Lion Air dengan inisial AG terhadap pelayanan laundry salah satu pegawai hotel.
Kabid Humas Polda Jawa Timur Frans Barung Mangera menyatakan tersangka AG terancam dijerat pasal 351 ayat 3 KUHP tentang penganiayaan.
Rencananya Polda Jawa Timur akan memanggil tersangka Jumat besok. Polri penyidik sudah memiliki dua alat bukti yang sah. Apa alat buktinya? Satu saksi, saksi korban sudah kita.
Periksa, manajemen sudah kita periksa, dan sekarang kita memeriksa manajemen yang di dalam yang mengetahui bahwa pemesanan laundry itu ada.
Jadi sudah ada 4 saksi, sudah bisa kita katakan satu alat bukti.
Kemudian yang kedua, saksi ahli sudah kita kantongi.
Apa itu? Hasil visum et repertum yang dikeluarkan oleh saksi ahli.